Sayangnya meski disambut antusias, namun gara-gara keramaian antre menu baru ini,
Sebuah gerai makanan cepat saji di Jakarta terpaksa ditutup petugas.
Kerumunan terjadi sejak Rabu siang di salah satu gerai restoran cepat saji.
Tepatnya di Jalan Raden Saleh, Menteng, Jakarta Pusat.
Banyaknya permintaan mengakibatkan para pengemudi ojek online akhirnya berkerumun.
Dan mengabaikan protokol kesehatan.
Banyak antrean hingga keluar gedung membuat petugas Satpol PP melakukan penutupan 1 kali 24 jam.
Untuk mengurai kerumunan lantaran dianggap melanggar protokol kesehatan.
Sementara itu, tidak hanya di Jakarta, antrean menu BTS juga terjadi di Medan, Sumatera Utara.
Animo pembeli yang sangat tinggi membuat kerumunan di gerai restoran siap saji tersebut.
Kerumunan driver ojek online sudah terjadi sejak pukul 10 pagi.
Padahal layanan menu dari BTS Meal ini baru dimulai pada pukul 2 siang hingga pukul 4 sore di sana.
Melihat kerumunan pengunjung, petugas kepolisian dari Polsek Medan Kota
Langsung menertibkan antrean di restoran siap saji ini.
Kepolisian juga meminta kepada pengelola untuk menutup sementara gerai tersebut.
Permintaan lebih banyak. Ya, sebenarnya pihak manajemen tidak bersiap diri. Kan gitu. Tidak bersiap diri. Kalau memang manajemen menyiapkan, apalagi ini status masih penyebaran COVID-19.
Di mana Wali Kota Medan ingin menekan penyebaran itu.
Namun ini buktinya keramaian ada.
Dari tadi pihak manajemen tidak keluar. Karena ini udah kami nanti-nantikan, Bang. Gitu. Kalau Iya, karena kalau BTS wajib kami tunggu. Karena baru ini sih datang ke Indonesia. Mau berapa jam pun wajib. Ya, ini kan ada kerumunan.